Nama Bambang Soesatyo memang beberapa kali mencuat dalam kasus korupsi.
Dan tidak hanya itu, keanggotaannya dalam tubuh Pansus Hak Angket KPK pun
Menjadi pertanyaan terhadap slogan Golkar di era Airlangga Hartarto.
Yakni Golkar bersih dengan mengusung Bambang sebagai Ketua DPR RI pengganti Setya Novanto.
Pada Februari tahun 2013, nama Bambang Soesatyo disebut oleh mantan Bendahara Demokrat.
Nazaruddin saat pemeriksaan KPK terkait korupsi simulator SIM.
Dengan total kerugian negara Rp121 miliar.
Yang akhirnya menyeret mantan Kakor Lantas Irjen Joko Susilo.
Dengan vonis 18 tahun bui di tingkat kasasi.
Bambang Soesatyo menampik laporan Nazaruddin terhadap KPK.
Bambang mengatakan dirinya bukan hanya siap dipenjara.
Tapi juga ditembak mati jika dirinya benar terbukti memakan uang negara.
Menurut Koordinator Divisi Monitoring Hukum dan Peradilan ICW,
Dalam dialog CNN Prime News 13 Januari 2019.
Nama Bambang Soesatyo pernah disebut dalam kasus korupsi yang ditangani KPK.
Kasus korupsi yang ditangani KPK, nama Pak Bambang ini palingnya tiga kali disebut.
Pertama disebut misalnya terkait dengan kasus menekan Miriam.
Miriam dalam kasus proyek iktp.
Kemudian M. Nazaruddin pernah juga menyebut Pak Bamsoet gitu ya terlibat dalam kasus simulator.
Yang kemudian yang lain adalah.
Simulator SIM ya?
Kemudian Pak Teddy Rusmawan, AKBP Teddy Rusmawan.
Saksi dalam kasus simulator SIM dengan terdakwa Joko Susilo.
Di situ disebut Bambang, dikatakan Pak Teddy itu menerima sejumlah uang.
Itu dalam persidangan ya?
Dalam persidangan artinya apa?
Ini kan potensi-potensi dia diperiksa lagi oleh KPK, kemudian bahkan bisa ada kenaikan status. Ini.
Meski Bambang menampik terlibat dalam kasus anggaran simulator SIM,
Dirinya kembali disebut oleh mantan ketua panitia lelang proyek simulator.
AKBP Teddy Rusmawan dalam sidang pada 28 Mei 2017.
Teddy menyebut beberapa anggota Komisi 3 DPR pernah melakukan pertemuan dengannya.
Terkait proyek simulator SIM di restoran Basara.
Selanjutnya, Bambang Soesatyo juga disebut dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Penyidik utama KPK Novel Baswedan menyebut mantan anggota fraksi Hanura.
Miriam S. Haryani mendapat ancaman dari
Enam orang politikus di DPR.
Hal ini disampaikan saat bersaksi dalam sidang pada 30 Maret 2017.
Bambang Soesatyo pun kembali menampik keterlibatannya.
Ia dan koleganya berencana mengambil langkah hukum atas keterangan Miriam.
Bambang juga meragukan atas keaslian rekaman pemeriksaan Miriam.
Yang diputar dalam sidang di Pengadilan Tipikor.
Kesaksian Novel Baswedan terkait pemeriksaan Miriam menjadi cikal bakal.
Dibentuknya pansus angket KPK oleh Komisi 3 DPR.
Bambang Susatyo termasuk dalam keanggotaan pansus.
Ini menimbulkan pertanyaan, kenetralannya jika nanti resmi menjadi Ketua DPR RI.
Sebab ia salah satu pihak yang mendorong hak angket.
Menanggapi hal ini, Wakil Ketua Dewan Pakar Partai Golkar Mahyudin.
Kepada CNN Indonesia Prime News mengatakan tidak ada masalah.
Dengan pengusungan Bambang sebagai ketua DPR.
Karena tentu ia akan ikut dengan keputusan partai yang akan menarik diri.
Dari Pansus KPK dalam waktu dekat.
Ya, karena kami melihat sendiri bahwa secara langsung Mas Bambang ini tidak ada masalah.
Dan beliau juga sekarang kan masih ketua Komisi 3 DPR RI.
Kalau memang Mas Bambang itu ada masalah, tentu kan harus dicabut.
Berarti partai akan mencabut dari jabatan ketua komisi tiga.
Ya, kalau itu dikaitkan misalnya karena keanggotaan beliau di pansus KPK ya.
Kan pansus KPK itu lebih kepada.
Memang penugasan partai politik.
Di mana waktu itu memang Golkar mendukung terbentuknya pansus KPK.
Tapi dalam waktu dekat Golkar akan menarik diri dari pansus KPK.
Jadi saya kira Mas Bambang juga pasti ikut apa yang diperintahkan oleh partai.
Maka dengan Bambang Soesatyo sebagai ketua DPR,
Golkar diharapkan tidak menjadikan posisi prestis ini sebagai tukar guling.
Antara sejumlah elit partai berlambang beringin tersebut.
Dan sesuai dengan janji slogan Golkar yang bersih.